Seperti inilah tampilan roti asal Singapura ini.
Di kota Surabaya, Roti John disambut antusias oleh penggemar kuliner hits kekinian.
Setiap hari, pengunjung bisa antri berjam-jam hanya untuk mencicipi varian roti yang menyerupai sandwich ini.
Sejak viral 3 bulan yang lalu, pengunjung yang penasaran
Berdatangan ke gerai roti yang terletak di halaman Kodam 5 Brawijaya.
Tak hanya dari Surabaya, mereka yang dari luar kota pun sengaja datang setelah melihatnya di sosial media.
Soalnya penasaran ya, lagi viral aja lihat di medsos tuh banyak yang posting roti john.
Terus mumpung lagi di Surabaya, jadi ya udah aja saya sekalian nyoba roti john.
Saya kan dari Semarang, makanya sayang banget mumpung ke Surabaya.
Di sini aku pertamanya baru tahu dari Instagram juga kan.
Kebetulan lagi rame di Instagram tentang roti john.
Kan begitu lihat di Instagram tuh ngantrinya begitu banyak kan.
Ya udah ajak teman-teman ke sini, begitu nyoba, wah ternyata cocok sama kantong.
Kebetulan kita kan mahasiswa.
Tampilan roti ini sebenarnya tak jauh berbeda dengan roti pada umumnya.
Bentuknya menyerupai sandwich dengan ukuran panjang dan topping lebih bervariasi.
Namun, roti ini menjadi buruan penggemar kuliner kekinian karena sedang hits di sosial media.
Untuk mempertahankan eksistensinya,
Pemilik gerai roti mengaku tak memiliki strategi khusus.
Ia hanya meningkatkan pelayanan agar lebih cepat melayani pengunjung.
Ia pun mengaku tidak memiliki tayangan khusus di media sosial.
Popularitas meningkat berkat unggahan pelanggan di media sosial.
Dari otomatis dari yang kita jual, makanan dulu ya.
Makanan dulu kita pede lah bisa dibilang pasti enak diterima oleh masyarakat.
Habis itu pelayanan.
Kita diusahakan untuk dimaksimalkan lah, untuk friendly lah ke customer minimal, gitu, smile gitulah.
Nah, buat yang penasaran dengan kelezatan roti dari Singapura ini,
Namun ogah antri berjam-jam.
Gerai roti serupa di Jalan Gubeng Erlangga 4 Surabaya bisa jadi pilihan.
Tersedia berbagai varian roti john dengan aneka topping sesuai selera, dengan harganya yang pas di kantong.
Yakni antara 12 hingga 15 ribu rupiah per porsi.